Kecelakaan kereta tragis terjadi di India pada Jumat malam waktu setempat.
Akibat kecelakaan tersebut sedikitnya 207 orang tewas dan 900 korban lainnya terluka.
Otoritas India mengungkapkan penyebab insiden naas yang melibatkan tiga kereta api di kota Balasore, negara bagian Odisha ini.
Berdasarkan informasi dari Kepala Sekretaris Negara Bagian Pradip Jena, kecelakaan terjadi antara dua kereta penumpang dan satu kereta barang.
Peristiwa itu bermula saat satu kereta penumpang bertabrakan dengan gerbong kereta penumpang yang tergelincir.
Akibatnya kereta terlempar ke jalur yang berlawanan.
Tim penyelamat telah dikerahkan ke lokasi kecelakaan untuk membantu proses evakuasi.
kepala sekretaris negara bagian pradip jena mengungkapkan penyebab insiden naas yang melibatkan tiga kereta api di kota balasore negara bagian odisha ini